Hebat lu ya.
Kerja baru seminggu.
Udah bisa beli baju baru.
Bukan Bang Ojak yang beli, Mak.
Oh, seperti itu.
Punya bini pengertian.
Perhatian kayak anak.
Uangnya udah ada belum?
Gimana ya, Kang?
Istri saya di kampung teh lagi butuh.
Buat bayar listrik yang udah jatuh tempo.
Kalau memang belum ada mah.
Kalau bapak milih DP-nya yang gede aja.
Terus pilih tenor yang 36 bulan.
Saya takut gak kuat bayar cicilannya.
Atau Bapak mau pilih motor yang lain?
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
Santai, ini udah biasa kok.
Tenang aja, dulu aku malah lebih parah daripada ini.
Jadi kamu harus sabar ya.
Maksudnya begini loh, Mas Pur.
Mas Pur kan ngojeknya udah lama.
Ini supaya adil aja.
Makasih, Mas Pur.
Makasih ya, Kang.
Ini kan baru beberapa hari aja.
Kalau kamu perlu ngobrol atau curhat,
Bebas kok ditelepon kapan aja.
Waalaikumsalam, Mak.
Salim.

Kue pesanan udah jadi apa belum?
Terus si Surti?
Udah lo kasih duit?
Ini kemeja sama sepatu punya siapa?
Mau ke rumah Tati.
Kebetulan saya juga mau ke sana.
Coba sekarang abang bergaya biar kayak artis-artis di TV.
Udah kagak usah.
Makasih ya, Kang Min.
Kasih tahu Kang Ojak, saya udah dateng.
Oh, seperti itu.
Hebat lu ya.
Kerja baru seminggu udah bisa beli baju baru, sepatu baru.
Bukan Bang Ojak yang beli, Mak.
Oh, seperti itu.
Punya bini pengertian, perhatian kayak anak emak ya.
Mimin, tunggu di luar.
Tolongin helm jaket.
Jalan dulu, Mak.
Ih, baju baru.
Bukan cuma bajunya yang baru, tapi sepatunya juga.
Udah ya, nggak usah dibilang.

Bye.
Masih kurang, mah.
Kan kemarin Papa udah bilang.
Udah cukup belum?
Yang penting lu bisa bahasa Inggris.
Ubi berangkat dulu ya.